Ini Pak siapa, Pak Arif Sopian nih. Siap. Pada sidang sebelumnya Bapak menerangkan soal umroh, Pak ya.
Benar ya? Ada ya? Tidak, tidak Om Ros. Saya menjelaskan bahwa saya setor ke Maktour ya.
Oke, itu Bicara umroh tidak, saya tidak pernah, entah itu umroh entah tidak, saya nggak tahu Pak.
Penting ada tagihan ya. Iya. Ada tagihan dari saya menyerahkan uang ke maktur gitu loh. Berarti tagihan soal umroh ya Pak ya? Ya nggak ngerti.
Pak, karena kan Oke, itu berapa totalnya, Pak? 1.350 lah kalau nggak salah, Pak. Ke Maktour saja saya store langsung.
Miliar ke Maktour ya. Kemudian stafnya Maktour datang ke tempat saya. Bapak tahu tidak itu
Siapa aja yang berangkat umroh? Ada di BAP.
Saya lupa. Ya, bisa dijelasin nggak berapa dari pegawai kementerian, berapa dari keluarga? Itulah saya lupa, Pak. Pak.
Menteri. Sebentar, sebentar. Tagihan itu kan dari travel itu ada daftar orang enggak? Tagihan. Iya.
Pasti ada daftarnya. Ada daftar enggak? Yang berangkat ke mana? Untuk yang maktur tidak, karena ada dua travel nih Pak.
Iya. Yang satu Yang saudara bayar 1 miliar itu di mana? Di Maktur. Maktur. Maktur. Maktur ya. Itu Maktur itu apa?
Travel untuk memberangkatkan apa jamaah haji dan umroh. Ya. Tahu enggak saudara itu? Iya, nggak tahu saya. Yang
Saya bayar ke travel Maktour itu. Siapa-siapa yang berangkat, berapa orang sehingga sampai 1 miliar.
Itu ada enggak di Saudara sudah serahkan ke penuntut umum. Ada di itu yang mulia, saya lupa. Ya. Ya. Izin yang mulia, karena ini penting menurut kami.
Kalau menurut saksi, satu orang pergi umroh itu berapa biayanya? Setahu saksi. Saya tidak tahu.
Karena saya belum pernah umroh, Pak. Iya, karena keterangan saksi di dakwaan juga berbeda. Tadi.
Saksi mengatakan berapa miliar itu? Karena di dakwaan ini juga tinggi 1,8 miliar untuk umroh.
Kemarin kalau tidak salah saya mendengar juga ada yang bilang 6 miliar, 5 miliar begitu.
Di saya dan saya setor-setorkan ke Maktour dan ke satu lagi travel itu jumlahnya 5 sekian.
Ini nggak mungkin umroh itu sampai miliaran.
Karena satu orang itu cuma 50 juta.
Izin kamu yang mulia, jangan memotong.
Apakah pembayaran ke maktur itu?
Ada enggak diserahkan saksi ke saudara?
Wita Travel yang mulia di saksi Sugeng.
Pertanyaan saudara ada hubungannya dengan pertanyaan saudara.
Yang bilang 1 miliar lebih itu.
Ada, bentuknya kwitansi yang mulia.
Mereka ini hanya mengeluarkan biaya, mengeluarkan uang.
Tahu enggak saudara siapa yang berangkat, berapa orang?
Itu di nomor 41 itu dengan kuitansi sekalian?
Ada berapa kuitansi untuk travel pembayaran?
Tiga itu diperlihatkan aja semua.
Totalnya berapa itu kan ketahuan.
Saudara mengeluarkan pembayaran itu pakai kwitansi?
Bukan saya yang tanda tangan yang mulia, yang nerima. Yang menerima.
Tapi uangnya dananya dari saudara? Iya, betul. Sudah terima dari.
Sudah terima dari Bapak Arief, Biro Umum.
Yang bertanda tangan orang dari?
Tiket Jakarta Jeddah Riyadh.
Lanjutan pertanyaan saudara ini kan berkembang dia.

Apakah kepentingan Zulkifli atau siapa?
Untuk kepentingan perjalanan yang.